Ada begitu banyak pihak yang membantu kelancaran dan keselamatan para penumpang dalam bepergian.
Salah satunya, para relawan penjaga perlintasan kereta api tanpa palang pintu.
Daop 1 mencatat setidaknya ada 200 perlintasan kereta api tanpa palang pintu di wilayah Jabodetabek.
Dan di titik-titik ini hadir para relawan yang juga merupakan warga setempat.
Salah satunya berada di Jalan Tuguwates, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Relawan di tempat ini bekerja selama 24 jam penuh secara bergantian, termasuk dalam kondisi cuaca tidak menentu.
Baik hujan lebat hingga panas terik.
Yang berat adalah tanggung jawabnya, karena kalau sampai ada satu kereta aja ngelintas tanpa kita ketahui, resikonya nyawa yang melintas di sini.
Mobil tiba-tiba ngejeblok ke bawah, terus ada kereta yang dari arah Bogor.
Saya menyetop sampai buka baju.
Langsung menghadap ke kereta.
Alhamdulillah kereta berhenti.
Histeris atau gimana tuh itu?
Iya udah terus ya penumpang udah panik.
Saya penjaga sampai lemes.
Saya tanggung jawabnya gede karena kalau sampai kecelakaan itu, aduh alhamdulillah.
Selain di Bogor, perlintasan kereta api tanpa palang pintu yang juga dijaga oleh relawan masih banyak ditemui di ibu kota Jakarta.
PT KAI.
Sebetulnya tidak merekomendasikan kehadiran relawan penjaga pintu perlintasan kereta api tanpa palang karena tidak memiliki sertifikat resmi.
Serta titik-titik ini adalah jalur ilegal dan tidak memiliki rambu yang sesuai dengan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 tentang perkeretaapian.
Ya, kalau memang ada kebutuhan dari masyarakat, misalnya adanya JPO, underpass, ataupun flyover.
Nah, ini yang kita koordinasikan dengan pemerintah daerah.
Untuk melakukan pembangunan fasilitas tersebut yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Beberapa sudah diprogramkan, sudah ada realisasinya juga, seperti misalnya contohnya perlintasan yang ada di sekitar Tanjung Barat dan juga Lenteng Agung.
Itu sudah dibuatkan oleh Pemprov ya, apa namanya flyover ya sekarang. Artinya ini memang berproses.
Kini, PT KAI tengah bekerja sama dengan pemerintah setempat, baik pemerintah daerah maupun pemerintah kota.
Untuk menutup perlintasan kereta api sebidang secara bertahap dan menggantinya dengan perlintasan lain yang dapat digunakan oleh masyarakat. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, CNN.